Tak hanya tempat wisata, di hari terakhir libur Lebaran,
Pemudik juga memburu oleh-oleh untuk dibawa pulang.
Salah satunya, pusat oleh-oleh yang ramai dikunjungi adalah
Sentra Oleh-oleh Kenjeran, Surabaya.
Di tempat ini, pengunjung memburu berbagai olahan makanan.
Mulai dari ikan laut hingga kerupuk.
Masuki akhir libur Lebaran.
Pedagang oleh-oleh khas nelayan pesisir Kenjeran Surabaya kebanjiran order.
Berbagai macam olahan ikan menjadi favorit pengunjung.
Untuk diburu seperti kerupuk terung, teripang, telur teripang,
Kerupuk kulit ikan, kerupuk lambung ikan, kerupuk kerang, dan ikan asin.
Harga oleh-oleh khas Kenjeran ini pun cukup beragam.
Mulai Rp80.000 untuk kerupuk ikan kakap.
Hingga Rp300.000 untuk kerupuk terung.
Pembeli yang rata-rata datang dari luar kota Surabaya.
Selalu menyempatkan diri untuk membeli hasil olahan ikan.
Jika berkunjung ke Pantai Kenjeran, Surabaya.
Ya, ini dari Mojokerto saya sengaja ke sini.
Mau lihat ke Kentucky gitu loh.
Sama mampir sini tuh nyari oleh-oleh.
Kan khas Surabaya juga.
Apa aja, Mbak, tadi yang dibeli?
Biasa sih beli kerupuk rambak.
Terus melinjo manis yang apa?
Menuju gede yang ada gulanya.
Kayak ada bumbunya itu di dalamnya, di atasnya.
Emang sering beli oleh-oleh di sini?
Selama musim liburan Lebaran tahun ini,
Omset penjualan oleh-oleh hasil olahan ikan.
Hingga mencapai 10 juta rupiah perharinya.
Untuk memenuhi permintaan pengunjung.
Saat liburan Lebaran seperti ini.
Para penjual yang juga sekaligus.
Pembuat kerupuk hasil olahan ikan tersebut.
Mampu memproduksi hingga 100 kg perharinya.